Ya, Vito dan juga pemirsa, kejahatan berat perkosaan dan pembunuhan Yuyun di Bengkulu.
Memicu kembali wacana hukuman kebiri untuk pelaku pemerkosaan.
Namun wacana ini juga masih menghadapi pro dan kontra.
Mari kita lihat ada dua metode kebiri atau dalam istilah kedokteran itu disebut sebagai.
Yang pertama adalah kastrasi.
Di metode tradisional atau kebiri fisik ini, secara teknis hukuman ini berupa pembuangan testis pelaku pemerkosaan.
Dan akibatnya pelaku akan kehilangan gairah seksual dan juga akan mandul permanen.
Sementara itu ada metode kebiri yang kedua, ini dikenal sebagai suntik kebiri atau kebiri kimiawi.
Secara teknis, dokter yang ditunjuk penegak hukum akan menyuntikkan senyawa anti androgen.
Ini akibat yang ditimbulkan adalah penekanan dorongan seks dan bisa membuat mandul.
Walaupun efeknya hanya bersifat sementara.
Sementara itu dari dua metode tersebut tadi, kebiri kimiawi lah yang paling banyak dipakai di sejumlah negara dunia.
Dibanding ya kebiri secara fisik.
Kita lihat misalnya di Amerika Serikat, di mana hukuman kebiri kimiawi mulai diberlakukan 20 tahun lalu.
khususnya di amerika serikat
California, menyusul kemudian Florida dan tujuh negara bagian lain, dan terakhir tahun 2008 lalu.
Ini di negara bagian Louisiana yang juga menerapkan hal yang sama.
Sementara itu di Eropa, ya, sanksi kebiri kimiawi juga membayangi pelaku pemerkosa dan pencabulan anak-anak.
Kita lihat ini dimulai dari Polandia pada tahun 2009. Selanjutnya kebiri kimiawi juga berlaku di Inggris.
Ini pada tahun 2009.
Dan juga di Moldova, Estonia, dan Macedonia pada tahun 2012 dan 2013.
Sementara itu di bagian dunia lainnya, sanksi kebiri kimiawi juga disetujui oleh parlemen Rusia sejak 5 tahun lalu.
Sementara di Asia 3 tahun lalu, Korea Selatan menjadi negeri pertama di kawasan ini yang menerapkan hukuman untuk pemerkosa.
Ya, itulah kira-kira ya Vito dan juga pemirsa.
Ada dua cara, kebiri secara
Fisik dan juga kebiri secara kimiawi.
Nah, yang paling sering dilakukan adalah kebiri lewat kimiawi.
Tapi ini sebenarnya masih ada kontroversi di balik hukuman kebiri ini.
Masih ada pembicaraan dan pembahasan yang panjang terkait dengan ini.
Walaupun ini dianggap efektif, apakah telah memenuhi rasa kemanusiaan?
Terima kasih Desi dan kami.